Untuk memberikan pelayanan yang maksimal kepada masyarakat di tengah pandemi COVID-19.
Korps Lalu Lintas Polri menggelar rapat koordinasi Samsat.
Diharapkan setiap pelayanan publik yang ada di satuan lalu lintas di seluruh Indonesia.
Telah menerapkan pelayanan berbasis teknologi.
AI juga yang sudah dikatakan teknologi segala episode mendatang. Acara yang berlangsung secara daring ini berlangsung di salah satu hotel di kawasan Jakarta Selatan.
Dengan tema Pelayanan Prima di Era Digital Indonesia Semakin Maju.
Rapat koordinasi ini diharapkan seluruh pelayanan lalu lintas menggunakan berbasis teknologi.
Sehingga memberikan kemudahan bagi masyarakat.
Selain itu, dengan adanya kegiatan ini diharapkan mampu mengidentifikasi permasalahan yang terjadi di Samsat.
Sehingga mampu memberikan pelayanan yang prima.
Hal ini adalah tugas yang sangat besar. Ini adalah.
Merupakan salah satu bentuk wujud daripada peningkatan pelayanan prima di era digital menuju Indonesia Maju.
Kemudian dari kegiatan ini kita akan menyamakan persepsi.
Di mana masing-masing stakeholder atau instansi ini adalah sama-sama kita untuk mempunyai komitmen bersama.
Mempunyai rasa untuk memuliakan daripada Samsat ini menjadi lebih baik.